Apa yang ibu lakukan ini, ya Allah, tidak pantas, Bu.
Apalagi kita sebagai sesama muslim.
Bahkan kepada orang yang sedang dalam masalah.
Tidak baik ibu melakukan seperti ini.
Alah, Pak Ustadz ini main nyamber aja kayak bensin.
Ya Allah, Ibu.
Kalau ibumu memberi bukan dengan demikian caranya.
Apa yang ibu lakukan tidak akan pernah mengangkat derajat ibu.
Justru malah sebaliknya, ini akan menjatuhkan derajat ibu sendiri.
Si Sabrina dulu kan sering traktir kita tuh.
Nah, sekarang gantian gue yang nraktir Sabrina.
Udah nggak usah dengerin omongan dia.
Gue udah pesen makanannya via ojek online.
Terus kalian tahu nggak?
Ojek online yang gue order sekarang ini.
Sama kayak kemarin.
Serius lo, Bianca?
Drivernya yang namanya Herdi.
Terus mukanya itu mirip sama papanya Sabrina kan?
Itu benar papa yang dapat orderan dari Bianca.
Tangis dan tawa nyanyian. Wih, malah mewek.
Maaf ya, Kak.
Ini pesanan makanan.
Semua akan indah.
Syukurlah sekarang kamu bisa bergabung dengan teman-teman kamu.
Oh ya, terima kasih ya. Yuk.
Eh, nggak usah, nggak usah.
Ambil aja kembaliannya.
Lagi pula kan Sabrina sama Bapak lagi membutuhkan uang.
Jadi nggak usah dikembalikan.
Ya.
Makasih ya.

Andai.
Vina.
Papa jalan dulu ya.
Waktu berhenti.
Ih, cantik.
Kembali harapan.
Jadi ternyata selama ini
Kenapa nggak ngaku aja gitu loh?
Lagian sekarang kamu kan gak mau temenan sama aku.
Aku sama teman-teman nyariin kamu loh.
Emang salah kalau bapaknya ojek online?
Ya nggak salah sih.
Tapi yang lebih anehnya lagi nih ya, masa bokapnya nyapa dia kok malah diem aja?
Ya mungkin aja malu kan kalau papanya Sabrina itu Gojek online.
Kenapa nasib hamba sekarang seperti ini, ya Allah?
Mudah sekali engkau membolak-balikan nasib seseorang.
Kamu itu ya, pekerjaan rumah belum selesai udah main pergi aja.
Saya kan orang baik. Biarpun kamu belum menyelesaikan pekerjaan rumah saya, tetap saya kasih upah.
Alhamdulillah ya Allah, makasih banyak Ibu Eni, makasih. Waktu hilang dan terulang.
Jatuh. Ayo ambil. Kamu kan butuh buat beli baju yang dekil-dekil itu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak Ustadz.
Apa yang ibu lakukan ini, ya Allah, tidak pantas, Bu.
Apalagi kita sebagai sesama muslim.
Bahkan kepada orang yang sedang dalam masalah, tidak baik ibu melakukan seperti ini.
Alah, Pak Ustadz ini main nyamber aja kayak bensin.
Ya Allah, Ibu.
Kalau ibumu memberi bukan dengan demikian caranya.
Apa yang ibu lakukan tidak akan pernah mengangkat derajat ibu.
Justru malah sebaliknya, ini akan menjatuhkan derajat ibu sendiri.
Rasulullah ingatkan kepada kita, Bu.
Bahwa Allah tidak pernah melihat jabatan kita.
Allah tidak pernah melihat kekayaan kita.
Tapi Allah lihat dari akhlak dan hati kita, Ibu.
Gak boleh kita begitu.
Halo Pak Ustadz, aku nggak butuh ceramah Pak Ustadz.
Saya benci sama suami yang koruptor.
Alhamdulillah, dapat orderan lagi nih.
Ibu yang ini ya?
Yang ngorder makanan yang sesuai dengan aplikasi kan?
Alamatnya sesuai kan, Bu, ya?
Ya, terima kasih.
Bu Sabrina, kita belajar mengenal huruf hijaiyah ya.
Iya, Pak Ustadz.
Kalian kok sudah pakai jilbab?
Soalnya kata Pak Ustadz, kalau pakai jilbab hukumnya wajib buat muslimah.
Terima kasih, Ustaz.
Sudah kewajiban kita sama saudara.
Kalau begitu, bagaimana kalau kita makan dulu?

Hari ini dapat orderan banyak ya?
Kok bawa banyak makanan?
Tadi Papa order makanan.
Tetapi orangnya itu tidak ada.
Papa udah datang ke rumah orang itu, tapi rumahnya itu kosong dan gak berpenghuni.
Terus semua makanan ini Papa beli pakai duit siapa, Pa?
Semoga rezeki Bapak dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa.
Terima kasih, San.
Setelah makan nanti, Papa mau ketemu dengan Pak Halim.
Papa mau bicara dengan dia.
Saya mau ketemu dengan Pak Halim.
Ya, kantor lagi down, Pak.
Ya udah kalau gitu saya mau ketemu dengan Bu Weni.
Itu juga nggak bisa, Pak.
Gue ini udah dipecat.
Saya kurang tahu, Pak.
Kalau gitu saya pergi dulu ya, soalnya ada pesanan.
Mau apa lagi mereka?
Ya, mau apa lagi kalian?
Kami hanya mau kasih info kalau Bapak sudah boleh pulang ke rumah yang dulu.
Dan seluruh isi rumah Bapak sudah dikembalikan, Pak.
Kami tidak bohong, Pak.
Kami dapat mandat dari atas kalau Bapak tidak terbukti bersalah.
Jadi, komisaris mengembalikan.
Seluruh aset milik Bapak.
Ada apa, Pa?
Siapa yang telepon, Pak?
Pak, ada apa, Pak?
Apa yang dituduhkan kepada saya selama ini itu semuanya bohong.
Dan harta-harta.
Saya yang disita oleh mereka akan dikembalikan.
Jadi selama ini Papa difitnah.
Subhanallah, Pak Herdi.
Ini adalah buah kesabaran dari yang selama ini Bapak jalankan.
Ini buah keikhlasan Bapak.
Allah yang menjadi wakil dari setiap kesulitan Bapak.
Karena selama ini saya sering menghina kalian.
Saya sekeluarga sudah memaafkan Ibu kok.
Dan saya juga sudah memfitnah Pak Herdi di kantor.
Sehingga Pak Herdi dipecat dan dianggap koruptor.
Kenapa Ibu Wena lakukan itu kepada saya?
Karena saya iri, Pak.
Bapak baru saja kerja 3 tahun.
Bapak sudah dijadikan direktur.
Sedangkan saya 15 tahun hanya dijadikan personalia, Pak.
Ah, gue.
Kita lupakan semuanya.
Sekarang kita kembali menjalin silaturahmi.
baik pak herdi
baik pak herdi